Ratusan penagih utang atau debt collector.
Menggeruduk Mapolres Tangerang Selatan Kamis dini hari.
Para penagih utang yang mengaku datang dari Jabodetabek itu
Mendesak polisi untuk menangkap para pelaku penganiayaan rekan mereka.
Mereka bahkan mengancam jika dalam waktu 1 kali 24 jam.
Para pelaku belum ditangkap.
Mereka akan kembali datang dengan jumlah yang lebih banyak.
Yang saya minta dalam 1 kali 24 jam ini.
Saya minta agar pihak kepolisian menangkap ini, terutama Ali Nurdin.
Tapi Kapolda tadi sudah menggaranti bahwa semua yang ada di video itu.
Akan ditangkap yang melakukan penganiayaan.
Kalau seandainya polisi gagal 1 kali 24 jam,
Besok malam jam 1 tidak ada kepastian.
Besok lusa kita akan turun lagi jam 9 pagi.
Semua debt collector akan turun mungkin masa yang lebih banyak lagi.
Penganiayaan yang dimaksud terjadi di Rawabuntu, Serpong,
Tangerang Selatan pada Rabu sore.
Ketika itu tiga penagih utang bermaksud mengambil mobil.
Yang menunggak angsuran kreditnya.
Penarikan ini sudah diketahui dan disetujui pihak debitur.
Dalam perjalanan kembali ke kantor,
Tiba-tiba ketiga penagih utang itu dicegat dan diteriaki maling.
Massa yang mendengar langsung mengepung mobil.
Dua penagih utang berhasil kabur.
Namun seorang lainnya bernama Bobby Paliama.
Jadi bulan-bulanan massa hingga terluka parah.
Menanggapi kasus ini,
Polisi meminta semua pihak untuk menahan diri.
Polisi akan menyelidiki kasus ini secepatnya.
Ya, Bung ya. Ya.
Secepatnya saya akan tangkap.
Kasih waktu kita.
Ini sudah ada dua orang.
Nanti semuanya kita tangkap.
Ya, Bung ya.
Tolong bantu kita di sini. Ya.
Telah menangkap dua orang yang diduga melakukan penganiayaan.
Dan dua orang lagi masih dalam pengejaran.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.